Saya tidak akan menanggapi, ya kan, karena terlalu kecil bagi saya untuk menanggapin itu.
Kalau hoak ngapain harus tanggapi?
Soal Mabes Polri, Mabes Mas TNI akan melakukan.
Itu kan kemungkinan gugatan.
Tapi kalau kecil kayak gitu ngapain?
saya harus gugat yang kecil kecil kayak gitu kan
Kalau tidak dilanjutkan gugatannya. Ya.
Siapa yang mengatakan gugatan?
Kemungkinan kata Kapuspen.
Media aja cari informasi benarkah itu.
Tidak kan gitu.
Kalau saya harus melawan hukum dengan yang kecil-kecil gitu kan terlalu rendah.
Kan gitu kan?
Sama aja sekarang gini aja, kamu, ya kan?
Berkelahi sama orang gila, mau menang.
Juga kamu dibilang gila, mau kalah juga gila kan?